Soal ujian akhir semester ganjil yang bermuatan paham khilafah ditemukan di Madrasah Aliyah di Kabupaten Sidoarjo dan juga Kota Kediri, Jawa Timur.
Materi ujian yang terdiri atas 40 soal pilihan ganda dan 5 soal uraian itu telah diujikan kepada para siswa pada 28 November lalu.
Kementerian Agama Kabupaten Sidoarjo tidak membantah adanya temuan ini.
Hal ini mohon maaf karena sesungguhnya dilaksanakannya pembuatan soal yang terkait dengan masalah ini berdasarkan kepada KMA yang sudah ada adalah KMA yang lalu.
Nanti di semester depan ini sudah tidak ada lagi pembahasan tentang khilafah-khilafah ini.
Oleh karena saya mohon maaf bahwa memang ini sesuai dengan petunjuk yang diberikan di dalam KMA, maka MGMP itu membuat soal yang bentuknya seperti ini.
Sementara itu, PWNU Jawa Timur sangat menyayangkan adanya soal ujian yang membahas masalah khilafah tersebut.
Kami menyayangkan ya, ini sudah insiden berulang kali dan ini harusnya menjadi pelajaran bagi kita semuanya.
Jadi bahwa dengan bubarnya atau dengan dilarangnya HTI ternyata pemikiran tentang khilafah itu faktanya masih terjadi.
Dan ini harusnya diselesaikan dari sumbernya.
Makanya jangan hanya berwacana dari Kemenag itu untuk memberangus radikalisasi, memberangus pemikiran-pemikiran yang radikal.
Tapi action, segera deteksi dan segera lakukan tindakan-tindakan yang konkret yang mempersempit gerakan-gerakan seperti ini.
PWNU Jawa Timur juga meminta pemerintah bertindak konkret.
Mempersempit ruang gerak paham khilafah dalam institusi pendidikan.
Dika.
Adapun Kementerian Agama Provinsi Jawa Timur meminta maaf atas temuan soal yang memuat paham khilafah di sejumlah daerah.
Untuk temuan di Kediri, pihak Kemenag mengakui soal ujian tersebut baru diujikan di beberapa madrasah di kabupaten dan kota.
Selanjutnya, Kemenag Provinsi Jawa Timur menyatakan akan menarik soal-soal tersebut dan akan menggantinya dengan yang baru.
Tim Liputan, CNN Indonesia.